Sementara itu, sekelompok anak di Ngawi, Jawa Timur menunggu waktu berbuka puasa dengan bermain meriam bambu.
Mereka bermain di areal persawahan sehingga tidak mengganggu warga sekitar.
Permainan tradisional meriam bambu sudah ada sejak dahulu dan hingga sekarang masih menjadi permainan favorit anak-anak di bulan Ramadan.
Sekelompok anak di Desa Tempuran, Kecamatan Paron, Ngawi, Jawa Timur setiap sore di bulan Ramadan menggelar permainan meriam bambu sambil menunggu saat berbuka puasa.
Mereka mencari lokasi di areal persawahan yang jauh dari perumahan warga.
Layaknya pasukan perang, mereka membawa meriam bambu di atas pundak dan diikuti puluhan temannya.
Sesampainya di pematang sawah, mereka membagi menjadi dua kelompok dari dua arah yang berlawanan.
Setelah saling berhadapan, masing-masing menyiapkan senjata meriam bambunya untuk diarahkan ke lawan.
Tak lama berselang, suara menggelegar keluar dari meriam bambu.
Semakin keras suara yang keluar dari moncong meriam akan semakin ramai sorak-sorai penonton.
Ini permainan meriam bambu, cukup sederhana.
Kasih karbit, lalu dikasih air dan dinyalakan api, lalu dimasukkan apinya.
Tuh suaranya sangat meriah.
Ini kan kita puasa, ini sambil ngabuburit sambil menyalakan ini.
Tidak terasa nanti waktu buka datang, kita senang semua.
Suasana semakin seru ketika teman-teman mereka terus berteriak sambil memberi semangat.
Lagi nonton perang-perangan Miram Bambu.
Seru nggak ada ini?
Bumbungnya itu keluar apinya sama bunyinya tuh keras sekali.
Adik tahu nggak nonton mainan seperti ini?
Ya enggak, tapi suaranya tuh keras, jadi kadang nutup telinga.
Bagi warga desa Tempuran, Kecamatan Paron, Ngawi.
Permainan meriam bambu sudah menjadi permainan yang biasa dilakukan setiap bulan puasa.
Sudah atau gimana nih, Mas?
Permainan seperti ini sudah sejak zaman kecil saya.
Sampai sekarang ini biasanya ramai sekali pada waktu menyambut.
Ini mau buka puasa pas pada waktu puasa Ramadan seperti ini.
Ini biasanya sangat ruame seperti ini, Mas.
Permainan meriam bambu selesai saat waktu berbuka tiba.
Mereka langsung menuju musola untuk berbuka puasa secara bersama-sama.
Inam Tohari, Ngawi, Jawa Timur.